Mungkin pencarian harus kulakukan dari sini.
Aku harus tahu dulu.
Apa yang dilakukan oleh anak-anak itu?
Laporkan pada kami.
Maaf, kami sudah tidak urusan lagi dengan kalian.
Kurang ajar.
Kalian berani menolak perintah calon raja kalian.
Kami tidak mau mengikuti calon raja sepertimu.
Maaf, kami nggak ada urusan dengan Siliwangi maupun kalian.
Tapi yang jelas, kami sudah punya calon raja baru.

Apa maksud kalian?
Dia itu lebih pantas diikuti.
Dan lebih mulia ketimbang kalian.
Akan aku habisi kalian semua.
Siapa orang yang mereka maksud?
Hidup yang mulia! Hidup yang mulia!
Kalian mau kepeng?
Kalian mau kekayaan?
Aku
Aku
Siapa orang itu sebenarnya?
Iya, aki-aki dua.
Teh kalakah peureum keneh.
Kirain teh bukan Nyai.
Bangunin jangan sekaya gitu atuh, Nyai.
Minimal dengan kemesraan.
Atuh. Hayo, Jajar tah di dinya. Siga prajurit.
Yang jelas atuh.
Iya, Nyai, yang jelas.
Kencang kanan apa kiri?
Lencang kanan, gerak.
Jangan deket-deket atuh.
Eta mah kiri.
Kanan tah ieu tah.
Siapa yang somplak ini teh?
Tuh, coba Nyai yang ke sini.
Cobaan dulu, Nyai, yang ke sini.
Saya yang ke sana.
Lencang kanan gerak.
Tuh kan bener ka dieu.
Nah, itu jadi di dieu nya.
Pindah ke sini tangannya.
Bukan tangan Nyai yang pindah ke sana.
Tapi nyainya yang pindah ke sana.
Ada-ada aja, masa tangan pindah sendiri?
Oh, bolohonya.
Celapang. Heeh, Nyai.
Yang benar.
Nu bener barisna atuh.
Nabrak atuh, Nyai.
Aya di dieu nanaonan.
Nyainya jangan menghalangi jalan atuh.
Bukan menghalangi jalan.
Itu masih lega jalan di situ.
Nyai teh kenapa ngikut-ngikut atuh?
Ih, ndak Nyai mah ikut jalele.
Kan kita yang disuruh nyari daun-daunan, ai Nyai.
Aduh, Nyai poho.
Ya sudah atuh.
Balik lagi ya.
Ternyata Jalil itu bisa ngehipnotis Nyai ya.
Itu Yunda Rara Santang.
Siapa? Yunda Rara Santang.
Biar aku ke sana. Yunda! Raka, di mana Rai Kian Santang sebenarnya? Kenapa bisa dia tidak ada di Japura, Raka?
Rai, kita harus terus berikhtiar untuk mencari Kian Santang.
Buanglah prasangka buruk itu, Rai.
Karena prasangka buruk kita bisa menjadi doa. Dan Rai tahu sendiri.
Allah selalu mengikuti prasangka hambanya.
Sekarang kita coba mencari Kian Santang di jalur Japura Pajajaran.
Barangkali kita bisa bertemu dengan orang yang pernah bertemu dengan Rai Kian Santang.
Iya, Raka benar.
Lalu, ke arah mana kita akan mencari Rai?
ke mana yuta rai santang
terima kasih yang mulia
Aku.
hidup yang mulia
Terima kasih yang mulia.
Kasih Yang Mulia. Terima.
Hidup yang mulia! Hidup yang mulia! Hidup yang mulia!
Siapa kamu sebenarnya? Berani membuat ulah di tempat ini?
Aku adalah junjungan kalian.
Dan mulai sekarang.
Aku adalah raja kalian.
Jangan mengaku raja.
Kalau belum buktikan kemampuan.
Kamu hanyalah tukang sihir.
Mungkin pencarian harus kulakukan dari sini.
Tapi aku harus tahu dulu.
Apa yang dilakukan oleh anak-anak itu?